Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Klub sepak bola yang bermarkas di Kabupaten Gianyar, Bali.
Bali United mencetak sejarah di pasar saham domestik.
Bali United sebagai klub sepak bola pertama yang melakukan pencatatan perdana saham.
Di Bursa Efek Indonesia pada Senin 17.
Juni. Bali United adalah klub sepak bola pertama yang merumput di Bursa Efek Indonesia.
Klub sepak bola yang dibintangi Stefano Lilipaly dan Irfan Bachdim ini.
Telah rampung melakukan penawaran umum saham perdana pada 10 hingga 12 Juni 2020.
Emiten berkode bola ini menetapkan harga penawaran sebesar Rp175 per saham.
CEO Bali United Yabes Tanuri mengakui peminat saham Bali United sangat tinggi sehingga oversubscribed.
Klub sepak bola yang dimiliki Peter Tanuri ini.
Sisanya untuk investasi belanja modal seperti pengembangan fasilitas,
Perekrutan pemain, pelatih, hingga pengembangan akademi.
Melalui mekanisme IPO, Bali United menawarkan 2 miliar saham.
Klub berjuluk Serdadu Tridatu ini menargetkan
Dana segar IPO sekitar Rp350 miliar.
Tidak hanya pertama di Indonesia.
Namun Bali United menjadi klub sepak bola pertama se-Asia Tenggara.
Ia merumput di bursa saham.
Klub sepak bola Indonesia Bali United resmi mencatatkan emiten sahamnya di pasar domestik.
Bernaung di bawah PT Bali Bintang Sejahtera, Bali United.
Melenggang ke pasar saham domestik dengan kode saham BOLA.
Harga penawaran perdana ditetapkan sebesar Rp175 per lembar saham.
Dengan sebanyak 2 miliar lembar saham dilepaskan ke publik.
Dengan ini, Bali United menjadi emiten baru ke-14 sepanjang tahun 2019.
Sekaligus klub sepak bola pertama se-Asia Tenggara yang melantai di bursa saham dalam negeri.
Hingga periode IPO ditutup, saham mengalami lonjakan permintaan.
Sampai 110 kali dari pooling saham yang ditawarkan.
Hal itu membuat saham meningkat 69.
14% sehingga harus dilakukan auto reject atau penghentian otomatis oleh pihak bursa.
Saya sangat senang sekali karena hari ini dapat auto reject.
Dan itu membuktikan bahwa sepak bola bisa menjadi salah satu perusahaan yang listing di Bursa Efek Indonesia.
Sehingga saya mengajak rekan-rekan dari klub-klub profesional untuk ikut melantai di bursa.
Jadi itu datang dari Jakarta.
Ada datang dari Surabaya.
Ada juga yang bela-belain tadi seperti saya ceritakan, pecahin celengan.
Padahal baru umur 12 tahun.
Dan itu menurut saya bahwa kita di sepak bola itu bukan hanya sebagai perusahaan.
Tapi dilihat sebagai klub dan fanatisme supporter kepada klubnya.
Bali United, klub sepak bola yang bermarkas di Stadion Kapten I Wayan Dipta Gianyar Bali,
Resmi merumput di lantai bursa saham Indonesia Stocks Exchange atau IDX.
Di bawah PT Bali Bintang Sejahtera.
Serdadu Tridatu mengincar dana segar sebesar 350 miliar rupiah dari penawaran publik yang dilakukan.
Apa saja kemudian gebrakan yang akan dilakukan Bali United setelah menjadi emiten Bursa Efek Indonesia?
Menyambut emiten pertama klub sepak bola akan kami bahas selengkapnya dalam segmen Newsroom Talks berikut ini. Ya.
Dan sudah hadir bersama saya di Studio 2 CNN Indonesia.
Bang Yabes Tanuri adalah CEO dari Bali United atau PT Bali Bintang Sejahtera Tbk.
Sebelumnya kami ucapkan selamat.
Ada Bali United yang menjadi emiten sepak bola pertama ini yang melantai di bursa.
Dan kemudian juga kode emitennya Bola, tidak hanya di Indonesia tapi di Asia Tenggara klub sepak bola pertama juga ya. Benar.
Yang mencatatkan di bursa ini rasanya bagaimana nih, Bang Yabes?
Rasanya deg-degan juga pertama, bangga juga.
Kenapa bisa seperti itu?
Kami berusaha sebisa mungkin.
Untuk pertama laporan keuangan, keuangan kita selalu audited.
Habis itu kita punya karyawan dan manajemen yang boleh dibilang dedikasinya cukup tinggi.
Untuk bisa semuanya berjuang bersama mengembangkan Bali United sampai saat ini.
Awal mula ide Bali United ini ingin melantai atau merumput lah dari lapangan hijau ke bursa saham itu bagaimana, Bang Yabes?
Kami udah memikirkan ini kurang lebih tahun lalu.
Untuk bisa mendapatkan dana segar.
Sebabnya selama ini perputarannya itu dari uang income.
Kita dan kita gunakan leasing dan segalanya.
Kita berkembang cepat, tapi kita butuh lebih cepat lagi.
Bali Bintang Sejahtera sendiri seperti kita ketahui tidak hanya di klub sepak bola saja, tapi ada unit-unit bisnis lainnya begitu.
Kira-kira dengan dana segar yang didapatkan 350 miliar rupiah yang ditargetkan oleh tim sepak bola sendiri.
Apa yang kemudian akan diperbarui oleh tim?
Yang akan diperbarui sebenarnya lumayan banyak.
Pertama adalah untuk melakukan namanya itu.
Peremajaan fasilitas dan juga stadion.
Dan juga kita juga capex juga.
Dan ada juga yang namanya kita modal kerja dan juga untuk penyerahan kepada anak perusahaan.
Jadi maksudnya modal kepada anak perusahaan.
Jadi secara bertahap nanti mana dulu yang akan diperbarui dengan modal yang baru didapat dari penawaran publik ini?
Semuanya sekaligus, tapi bertahap sedikit demi sedikit karena kita lagi perencanaan, lagi bikin gambar.
Habis itu kita juga lagi tergantung jumlah klien yang didapatkan dari anak perusahaan.
Butuh modal tambahan berapa banyak, karena permintaannya sudah ada.
Dengan untung kitanya dengan adanya dana segar masuk.
Kita sanggup untuk membeli alat-alat yang diminta oleh klien untuk bisa digunakan untuk produksi.
Tapi melihat bagaimana kinerja Bali United atau Bola sendiri, emiten berkode Bola ini di lantai bursa dari awal IPO sampai sekarang sudah cukup lumayan.
Terakhir saya cek sudah di angka 200.
Dari harga pembukaan itu Rp175, sekarang sudah hampir dua kali lipatnya lah begitu ya harga saham Bali United.
Artinya memang antusiasme dari para pecinta sepak bola dan juga para investor ini cukup tinggi untuk membeli saham Bali United.
Anda melihatnya bagaimana nih? Ada cerita-cerita unik dari antusiasme para penggemar Bali United atau fans Bali United yang kemudian baru membuka rekening saham untuk membeli kepemilikan saham di Bali United.
Saya kebetulan ketika penawaran umum pada saham saya datang ke Bali juga.
Dan di sana saya stay kurang lebih 2 hari.
Hari ketiga saya balik dan di sana saya melihat yang datang itu dari guru sekolah, dari dosen ekonomi, dan membeli itu juga.
Terutama ada satu kejadian yang anak perempuan bahkan.
Jadi sepak bola bukan hanya olahraga laki-laki, tapi perempuan juga menikmati.
Umur 12 tahun dan rela memecahkan celengannya untuk membeli saham Bali United.
Bisa menjadi bentuk edukasi juga kepada para supporter bola bahwa memang bermain sepak bola kini tidak hanya gesit-gesitan di lapangan hijau, tapi juga bisa menjadi ladang cuan ya dengan membeli saham Bali United ini sendiri.
Kemudian apa yang kemudian ditargetkan?
Kalau tadi Anda bilang soal pembenahan fasilitas dan juga untuk meningkatkan prestasi dari Bali United sendiri.
Kita melihat untuk meningkatkan prestasi, pertama kita lihat ada beberapa hal.
Pertama kali dari internal.
Dari internal sendiri bahwa kita harus adanya sistem untuk peremajaan.
Atlet.
Maksudnya dari akademi kita, kita harus kembangkan sendiri.
Yang kedua bahwa kita juga harus bisa sanggup untuk membeli pemain yang kita maui.
Ya, sesuai budget tentunya.
Jika terjadi adanya cedera yang kita tidak inginkan.
Tapi tetap aja mesti diganti.
Siapa yang diincer nih untuk nanti bursa transfer pemain gitu?
Belum ada yang diincar nih.
Belum ada ya.
Karena sampai saat ini kita posisi kita sangat lagi baik.
Kita di posisi kedua saat ini.
Kalau kita melihat juga saat ini polemik yang sedang berkecamuk lah di dunia sepak bola Indonesia.
Kalau kemarin sempat heboh sekali soal PSSI.
Kemudian juga ada sempat ada pencabutan izin dari liga sendiri.
Nah, ini Anda melihat tantangan ini ke depannya untuk menjaga stabilitas harga saham Bali United di bursa.
Ya, menurut saya itu adalah hal yang lumrah di semua industri.
Bahwa ada polemik tertentu.
Tapi kita lihat bahwa di sepak bola.
Perusahaan sepak bola adalah perusahaan salah satu perusahaan paling lama umurnya.
dari tahun seribu sembilan ratus tiga puluh tiga seribu sembilan ratus dua puluh delapan
Dan itu semua itu masih ada bahkan sejak pemerintahan berganti.
Untuk investasi di sepak bola di Bali United.
Itu merupakan investasi jangka panjang.
Yang jamin selama berapa tahun kita ini baru 5 tahun.
Tapi banyak perusahaan yang sudah berumur panjang.
Jadi kalau Anda melihat tantangan sendiri dari selain tadi ya polemik dan juga prestasi yang harus dijaga untuk menjaga nilai saham.
Karena pastinya jika nantinya ada, let's say, pertandingan kalah.
Pasti ini akan pengaruh juga terhadap nilai saham dari Bali United sendiri.
Apa tantangan lain yang Anda proyeksikan ini kira-kira ke depannya?
Menurut saya ya ketika prestasi juga pasti menyangkut kepada harga saham tentunya.
Tapi tidak langsung direct.
Maksudnya kalah sekali langsung turun.
Tetapi jika rankingnya tidak bakal naik-naik, pasti akan berubah.
Saya melihat kalau tadi juga ditanya mengenai federasi.
Federasi juga membantu untuk pengembangan sepak bola Indonesia industrinya.
Jadi memang masih bisa ditakar lah kira-kira tantangan-tantangan tersebut.
Tidak terlalu jauh.
Tadi juga Bang Ebes sempat menceritakan kepada saya soal antusiasme para fans.
Dan juga apa ada sosialisasi khusus yang dilakukan kepada para fans untuk membeli saham Bali United?
Ya, kita melalui sosial media kita memberitahukan apakah artinya membeli saham.
Habis itu saham itu rupanya merupakan tabungan juga.
Ketika tanggal 31, ketika sudah mendapatkan surat efektif tanggal 3.
31 atau tanggal 30.
Kita baru yuk dong beli saham Bali United.
Kita memberitahukan bahwa itu bisa investasi dan bisa selain nyanyi bersama, berjuang bersama, mengawal bersama, tapi juga bisa memiliki bersama-sama.
Kita nanti bahas lagi kira-kira.
Sekarang kan juga sudah ada beberapa klub sepak.
Bola yang kemudian berencana untuk melantai di bursa juga, kira-kira dengan adanya mereka.
Bagaimana Bali United memproyeksikan nantinya harga saham di bursa efek.
Usai jeda, Bung Yabes.
Kami akan kembali dengan Newsroom Talks usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Sekitar tahun 1990-an dan 2000-an banyak klub yang berencana menawarkan saham perdananya ke publik.
Langkah ini sebagai salah satu cara untuk meningkatkan modal.
Mengutip The Richest, setidaknya ada 5 klub sepak bola yang telah menjadi emiten di bursa saham global. Federazione delle Borse Europee e dal 2006 assume la presidenza di quella delle borse lombarde.
Pertama, Manchester United. Klub asal Inggris ini pertama kali go public pada 1990 dan banyak tawaran pengambil alihan yang dilaporkan tidak pernah terwujud sepanjang.

Lalu pengusaha Amerika Malcolm Glazer perlahan-lahan mulai meningkatkan sahamnya.
Di klub Setan Merah dari September 2003 hingga Mei 2005.
Kepemilikan saham oleh Glazer mencapai 98%.
Pada 2012, Glazer memutuskan untuk mencatatkan saham MU di bursa saham di Wall Street, New York.
Dengan menjual 16,7 juta saham.
Dengan kode ManU, saham MU dijual sekitar 14 dolar Amerika.
Angka ini di bawah harga IPO yang diharapkan di kisaran 16 hingga 20 dolar Amerika.
Kemudian ada Lazio.
Klub sepak bola asal Italia yang bernama Società Sportiva Lazio ini.
Merupakan klub pertama Italia yang bergabung di bursa saham pada 19.
Klub yang didirikan pada 1900 dan berbasis di Roma ini.
Adalah salah satu dari tiga klub Italia Serie A yang mencatatkan saham di bursa saham Italia Borsa Italiana.
Sekitar 66,69% saham berkode LAZI.
Dipegang oleh pengusaha Italia Claudio Lotito.
Sisanya sekitar 33,3% dipegang publik.
Klub sepak bola ketiga yang merumput di bursa saham global yakni Borussia Dortmund.
Klub sepak bola asal Jerman ini go public pada Oktober 2000.
Borussia Dortmund merupakan klub olahraga pertama yang mencatatkan sahamnya di bursa saham Frankfurt, Jerman.
Berbeda dengan klub lain, sebagian besar saham Borussia Dortmund lebih banyak dipegang publik.
Karenanya, Dortmund merupakan klub olahraga yang benar-benar milik publik.
dan diperdagangkan.
Di bursa saham.
Keempat, ada Juventus.
Klub Italia dengan julukan Si Nyonya Tua ini terdaftar di Borsa Italiana sejak 3 Desember 2001.
Pemegang saham utama klub ini adalah keluarga Agnelli.
Yang memiliki 60% saham melalui perusahaan induknya Exor Spa de Agnelli.
Keluarga Agnelli merupakan keluarga Italia kaya yang juga mendirikan merek mobil Italia Fiat.
Pada 2010, saham Juventus sekitar 7,5% dimiliki oleh Wealth Fund Libyan Arab Foreign Investment.
Sementara 32,5% saham Juventus dimiliki publik.
Klub sepak bola lainnya adalah AS Roma.
Klub sepak bola Italia ini juga mencatatkan saham di bursa saham Italia, Borsa Italiana.
Sebagian besar saham AS Roma dipegang oleh NIP Roma Holdings yang memiliki sekitar 78% saham AS Roma. In occasione della 12ª edizione di Creative Online Expo, Borsa Italiana ha ospitato più di
Meski sebagian besar saham dipegang oleh perusahaan induk, sekitar 22% saham dimiliki publik.
Pada 2013, saham AS Roma telah naik 140,6%.
Dunia sepak bola dan pasar modal memang sangat berbeda jauh.
Akan tetapi dunia sepak bola akan sama seperti perusahaan ketika menawarkan saham perdananya ke publik.
Kiprah Bali United melantai di bursa saham tampaknya segera diikuti oleh para rivalnya, salah satunya Arema FC.
Bursa Efek Indonesia memberikan sinyal bahwa Arema Malang tengah melakukan tahap konsolidasi internal untuk merumput di bursa saham.
Kami kutip dari cnnindonesia.com, Direktur Penilaian Perusahaan BEI, I Gede Nyoman Yetna.
Mengatakan telah bertemu dengan Arema FC.
Dalam pertemuannya, Arema menanyakan soal dokumen yang diperlukan untuk listing di pasar saham.
Ke depannya tidak hanya Arema FC, namun BEI mengaku akan bertemu dengan Persija dan Persib untuk mendorong kedua tim itu untuk melantai di bursa.
Newsroom Talks akan kami lanjutkan masih bersama CEO dari Bali United, Bung Yabes Tanuri.
Tadi kita lihat bagaimana kiprah klub-klub sepak bola dunia yang juga melantai di bursa.
Kalau Anda melihat apakah nanti Bali United proyeksinya akan sebesar nilai saham yang dimiliki oleh para klub-klub sepak bola besar ini?
Wah, itu cita-cita yang semoga dapat terwujud karena valuation mereka sangat besar sekali.
Setahu saya di Manchester United valuation-nya sekitar 2,3 miliar atau 2,4 miliar US dollar.
Kita baru di 70 juta.

Jadi valuation company-nya sangat jauh berbeda.
Artinya kita juga harus apresiasi bagaimana dengan sistem auditing dari Bali United sendiri.
Artinya memang dengan melantai di bursa, Bali United sudah memiliki laporan keuangan yang benar-benar sahih, clear gitu ya.
Tidak ada let's say konflik-konflik di dalamnya yang kemudian juga menimbulkan ketidakpercayaan publik begitu ya, Bung Yabes.
Ya, kita emang dari pertama kali kita berdiri emang kita sudah.

Di sana karena.
Pemegang sahamnya bukan hanya kita, tapi banyak orang. Jadi kita selalu melakukan audit report, kita melakukan laporan setiap tahunnya.
Di sana kita membiasakan diri.
Kemudian kalau melihat tadi ada sebelumnya dikatakan ada beberapa klub sepak bola yang juga akan mengekor kiprah dari Bali United untuk melantai atau merumput lah kita bilang di bursa saham.
Anda melihat ini sebagai tantangan atau malah ini sebagai peluang begitu?
Saya melihat ini sebagai
Um,
Teman-teman bersama-sama untuk membangun industri olahraga di Indonesia.
Tentunya selamat berjuang kepada mereka karena untuk dokumen-dokumen tadi seperti kita bilang bahwa butuh dokumen apa aja yang dibutuhkan itu banyak sekali.
Dan itu butuh perjuangan yang banyak.
Berapa waktu itu waktu yang diperlukan Bali United dari konsolidasi internal sampai akhirnya melantai di bursa?
Hampir setahun itu ya.
Tahun dan itu.
Kerja keras. Kita coba melihat ke skup yang lebih luas lagi untuk kiprah Bali United memajukan persepak bolaan Indonesia.
Dengan melantai di bursa ini, apa yang sebetulnya notion yang diinginkan Bali United untuk membesarkan atau memperbaiki dunia persepakbolaan kita begitu?
Untuk memperbaiki sepak bola.
Pertama kita lihat dari internal kita sendiri dulu.
Kita harus bisa memperbaiki diri sendiri sebagai perusahaan.
Sehingga bisa terlihat bahwa kita adalah perusahaan klub yang profesional.
kita adalah perusahaan klub yang profesional
Dengan manajemen yang baik menurut saya.
Dari mana itu bisa menjadi salah satu contoh dan untuk melakukan inovasi baru.
Sehingga kita semua bersama-sama membangun industri.
Seyakin apa, sekuat apa Bung Yabes dan juga semua rekan-rekan Bali United, tidak hanya dari manajemen tapi juga para pemainnya yang kemudian untuk menjaga prestasi Bali United.
Agar kita berbicara soal angka dan juga.
Harga saham ini tidak goyah begitu di lantai bursa.
Karena strateginya berbeda di lapangan hijau dan juga di lantai bursa begitu kan.
Kalau di lapangan hijau kita prestasi juga mengikuti.
Setidaknya untuk nilai bursa juga.
Makanya itu dengan modal yang cukup kuat saat ini.
Kita sanggup untuk membeli pemain baru jika terjadi injury.
Ataupun pengganti pemain jika ternyata kita punya ranking berada di bawah. Oke.
Jadi itu yang akan dilakukan strategi melantai atau untuk menjaga stabilitas nilai di lantai bursa adalah tetap menjaga performance di lapangan hijau begitu ya, Bung Ebes.
Kalau Anda sendiri, teman-teman dari Bali United sendiri antusiaskah untuk menyambut Bali United ada di lantai saham ini, Bang?
Teman-teman semangat sih.
Ini merupakan hal yang bersejarah.
Ini jadi pecutan juga buat para pemain kemudian begitu untuk ya mungkin insentif yang lebih tinggi karena sudah melantai di bursa.
Atau ada hal lainnya yang akan diberikan kepada pemain in terms of menjaga performance dan juga meningkatkan prestasi begitu?
Mengenai prestasi pemain sih, mereka adalah pemain yang profesional namanya.
Jadi di sana kita melihat bahwa mereka semua pemainnya berdedikasi tinggi.
Dari sana mereka sudah terbiasa bahwa apa yang tertulis pasti mereka lakukan dan apa yang tertulis kita pasti lakukan.
Oke, mungkin terakhir alokasi dana kemudian tidak hanya tadi dikatakan tidak hanya untuk Bali United sendiri, tapi untuk unit-unit bisnis lainnya.
Bisa dijabarkan kira-kira Bang Yabes berapa persentase dari masing-masing tersebut?
Dari masing-masing anak perusahaan. Dari masing-masing perusahaan, saya lupa itu presentasinya.
Tapi sebagian besar masuk ke salah satu perusahaan kami, Kreasi Karya Bangsa.
Karena di sana emang dibutuhkan alat-alat baru dan orang yang cukup banyak.
Untuk bisa memenuhi kemungkinan klien.
Baik, Bung Yabes Tanuri, terima kasih banyak.
Ini kita sama-sama berharap agar Bali United bisa menerapkan strategi yang sama di lapangan rumput maupun di lapangan atau di lantai bursa.
Ini semoga nilai sahamnya semakin tinggi dan kita juga imbau mungkin kepada para fans untuk kemudian meramaikan kepemilikan saham dari Bali United sendiri.
ini juga menargetkan tiga ratus lima puluh miliar tercapai ini akhirnya dengan nilai tersebut bisa meningkatkan prestasi pemain juga
Dan juga kita sama-sama doakan untuk Bali United agar good luck di lantai bursa, tidak hanya di lapangan hijau. Terima
bang yabez tanuri sudah bergabung bersama kami
Sore hari ini.
Perusahaan e-commerce raksasa asal Tiongkok Alibaba bersiap menambah pasar Eropa dan negara Spanyol dinilai menjadi titik masuk yang tepat dalam melakukan ekspansi global.
Informasi selengkapnya usai jeda berikut, CNN Indonesia Newsroom segera kembali.